Kita telah terhubung melalui sambungan telepon dengan WNI yang berada di Belanda, di The Hague tepatnya.
Mbak Ayu, selamat malam waktu Jakarta.
Selamat siang waktu Belanda.
Mbak Ayu, boleh diceritakan kepada kami seperti apa kemeriahan HUT RI ke-73 di sana?
Lomba lombanya sama nggak sih kayak di Jakarta atau di Indonesia?
Untuk di sini setelah upacara tadi ada beberapa penampilan.
Beberapa tarian dari beberapa daerah.
Ponorogo, Bali, Sulawesi.
Setelah itu juga tadi ada aksi teatrikal.
Oke, biasanya agendanya seperti apa?
Belasan ini selain dengan menonton ada teatrikal.
Rangkaian khusus yang memang untuk menyemarakan 17 Agustus di sana?
Kalau untuk yang dari KBRI.
Biasanya penyelenggarannya secara formal.
Yaitu upacara dan kemudian seperti yang saya sebutkan tadi.
Tapi untuk per kota.
Seperti contoh misalnya karena saya mahasiswa Leiden.
Kami biasanya mengadakan lomba untuk anak-anak dan juga bapak-bapak.
Mbak Ayu, apa yang berbeda dari 17-an di Indonesia dan di sana?
Apa ya, tadi saya melihat beberapa peserta upacara, terutama ibu-ibu.
Ketika menyanyikan lagu Indonesia Raya mereka terharu.
Bahkan sempat menitikkan air mata.
Saya pikir jadi apa ya?
Timbul rasa cinta tanah airnya tuh lebih dalam ketika kita berada di luar negeri.
Rutinitasnya ketika sudah melakukan upacara.
Ada kumpul bareng nggak sih, Mbak?
Itu sudah jadi budaya kalau di sini.
Apa menunya kalau boleh dibagikan kepada kita? Jadi setelah tadi
Upacara, kemudian ada aksi teatrikal.
Dan ada beberapa tarian.
Kami dipersilahkan untuk menyantap hidangan yang disediakan oleh pihak KBRI Belanda.
Boleh dibagikan kepada kita.
Nasi goreng, ada urap dan lontong, ada mie kocok.
Dan ada juga nasi kuning.
Tadi kebetulan prosesi terakhir setelah teatrikal itu.
Oh ya, ada pemberian satya lencana untuk beberapa orang yang.
Masa baktinya sudah 20 dan 30 tahun.
Dan juga prosesi potong tumpeng oleh Pak Duta Besar I Gusti Agung Wesaka Puja.
Oke, menarik sekali.
Apa pesannya Mbak Ayu dari Belanda kepada Indonesia?
Jauh mungkin bisa memberikan pesan atau harapan untuk ulang tahun kali ini?
Apa harapan Mbak Ayu di ulang tahun ke-73 kali ini?
Saya membaca kalimat di bawah tulisan 73 tahun, yaitu kerja kita prestasi bangsa.

Kunci ya, kerja dan prestasi.
Jadi karena saya mahasiswa, jadi kerja saya harus di sini.
Dan semoga dengan peran kita masing-masing bisa mewujudkan prestasi bangsa.
Apa pun perannya yang penting bisa mengekspresikan kecintaannya terhadap Republik Indonesia ya Mbak Ayu.
Mbak Ayu Swaningrum, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami di Bersatu Indonesia.